Hasil penelitian tim peneliti Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI.
Ubur-ubur yang berada di Pantai Ancol merupakan jenis Rhizostoma yang termasuk kategori megaplankton.
Meskipun tidak memiliki dampak langsung secara mematikan.
Namun gejala iritasi dan gatal-gatal akan muncul jika terkena sengatan ubur-ubur ini.
Pihak penelitian dari Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia melakukan penelitian terhadap ubur-ubur.
Yang berada di Pantai Ancol, Pademangan, Jakarta Utara.
Hasilnya, ubur-ubur yang berada di Pantai Ancol merupakan jenis dari Rhizostoma yang termasuk kategori megaplankton.
Meski hanya menimbulkan iritasi dan gatal-gatal.
Namun bagi orang yang mempunyai alergi, sengatan ubur-ubur ini dapat berdampak fatal yang menyebabkan sesak nafas atau kram.
Namun demikian, hingga saat ini penyebab kemunculan ubur-ubur di Pantai Ancol belum diketahui.
Lantaran masih dalam pengecekan kadar air pantai.
Jadi untuk ubur-ubur yang saat ini sedang blooming di Pantai Ancol.
Hari Jumat kemarin kita dapatkan satu spesimen ubur-ubur yang sedang blooming di sana.
Itu dugaan sementara itu adalah dari genus Rhizostoma.
Dia termasuk kategori megaplankton, plankton yang berukuran besar.
Dan karena dia ubur-ubur, dia memiliki sel penyengat juga.
Cuman kalau memang genusnya adalah Rhizostoma,
Dia bukan termasuk yang lethal atau yang toxic stinger.
Jadi yang tidak langsung mematikan manusia.
Cuman tetap kalau misalnya terkena tentakelnya itu biasanya gatal-gatal.
Tapi untuk orang yang hipersensitif ataupun yang alergi itu mungkin bisa efeknya lebih bahaya.
Karena kan bisa terjadi kram ataupun sesak nafas kalau untuk yang alergi.
Akibat masih banyaknya ubur-ubur di Pantai Ancol, sejumlah pengunjung mengurungkan niatnya untuk berenang.
Beginilah kondisi Pantai Ancol Pademangan, Jakarta Utara pada Senin siang.
Ubur-ubur masih terlihat di beberapa area pantai.
Sejumlah pengunjung yang datang terpaksa mengurungkan niatnya untuk berenang.
Dan para orang tua juga lebih berhati-hati mengawasi anak-anaknya yang bermain di pinggir pantai.
Pihak Ancol sendiri sudah memasang papan peringatan untuk para pengunjung yang bermain di air agar menghindari ubur-ubur.
Tadinya pengen berenang, cuma lihat ubur-ubur banyak banget gitu, jadi agak ngeri gitu.

Ada yang berenang sini ya?
Oh, di pinggir aja.
Kan bisa gatal-gatal.
Untuk tadi sih anak saya pertama masuk udah ngeliat ubur-ubur.
Udah ada kali lima ubur-ubur udah saya lihat.
Di sini ya, di pinggir sini.
Nah, terus gimana, Pak? Ada rasa khawatir nggak sih, Pak?
Kalau khawatir pasti ya.
Karena kan katanya ubur-ubur nyengat juga kan.
Makanya paling kita pantau aja tuh anak-anak main di pinggir.
Ubur-ubur yang muncul di Pantai Ancol ini berjenis Rhizostoma yang tidak mematikan, namun dapat menyebabkan iritasi dan gatal-gatal.
Sengatan ubur-ubur ini juga berbahaya bagi yang mempunyai alergi.
Fakih Haitami, Jakarta.